Beberapa kejanggalan masih menjadi tanda tanya kematian Bribda Ignatius Dwi Frisco.
Selain luka tembak di belakang telinga korban, senjata api yang menewaskan korban ternyata ilegal atau rakitan non-organik.
Bagaimana mungkin senjata api ilegal berada di tangan aparat penegak hukum seperti kepolisian?
Saya akan langsung sapa Pak Khairul Fahmi, pengamat kepolisian dari Institute for Security and Strategic Studies atau ISESS. Selamat malam, selamat sore Pak Fahmi. Selamat sore Mbak Putri. Ya, terima kasih Anda sudah bergabung di sini. Kami juga sudah mencoba menghubungi pihak kepolisian untuk ikut berdiskusi.
selamat malam selamat sore pak fahmi
Melihat dan mungkin Anda juga mengikuti perkembangan informasi soal tewasnya Bribda IDF ini. Dalam konferensi pers kemarin juga dijelaskan.
Beberapa hal yang janggal, termasuk dugaan kelalaian yang menewaskan korban ini. Menurut Anda, apakah memang sesederhana itu kasus ini?
Kalau dikatakan sederhana, saya kira tidak ya.
Apalagi publik sudah punya juga pengalaman dan apa namanya.
Hal-hal yang tampak pada kasus.
Sebelumnya kasus penembakan Brigadir Joshua ya oleh rekan-rekannya yang juga selama anggota Polri.
Dan kali ini yang terjadi ini saya kira juga tidak sesederhana yang sebelumnya dijelaskan ya oleh jurubicara Densus 88 gitu ya.
Karena ternyata kemudian kan ada kejanggalan.
Yang disampaikan oleh keluarga korban maupun oleh teman-teman berikutnya oleh ketika apa namanya pihak penyidik juga melakukan upaya-upaya pendalaman kan begitu.
Nah, kita hanya sebenarnya menginginkan ya dan mengingatkan bahwa jangan sampai kasus pengungkapan yang berlarut-larut seperti sebelumnya itu terjadi lagi dan terulang di kasus tewasnya Bribda Dwi ini.
Ilegal ini. Bagaimana apa namanya bisa.
Merupakan barang bukti atau merupakan katakanlah barang yang ditemukan di apa di.
Sebuah TKP misalnya.
Itu mestinya diserahkan dan di apa namanya.
Markas atau kemudian.
Negara begitu ya.
Kemudian dimusnahkan misalnya. Tapi ini kan.
Ternyata ada yang.
Apa namanya, lolos dan bisa.
Dipegang oleh personil.
Yang sebenarnya tidak memiliki.
Kewenangan untuk itu.
Pak Fahmi, kalau dari catatan ISES, apakah
Sudah pernah ada kasus serupa yang
Berkaitan dengan senjata.
Rakitan ilegal yang.
Terjadi di lingkungan kepolisian?
Kami tidak punya catatan.
Tapi penggunaan.
Senjata api legal untuk penembakan-penembakan.
Ini sudah beberapa kali terjadi.
Senjata api tersebut.
Bahan rakitan maupun.
Pabrikan gitu ya. Dan
Bahwa pengawasan penggunaan senjata.
Tapi di tubuh.
Polri ini memang juga.
Masih menjadi pertanyaan gitu ya.
Lebih ketat begitu ya, perizinannya segala.
Lebih ketat, tapi di dalam.
Cukup permisif ya.
Penggunaan penggunaan seperti ini.
Saya kira ini bukan sesuatu yang.
Sulit diketahui sebenarnya ya.
Di antara mereka sendiri.
Tapi ternyata kan itu ada pembiaran.
Ada pembiaran. Pak Fahmi.
Kalau misalnya kemarin ketika
Konferensi pers, ada pertanyaan.
Bisnis senjata api.
Ilegal atau bisnis senjata rakitan.
Dan ini juga sudah disampaikan oleh.
Orang tua dari korban.
Yang mendengar langsung dari
Salah seorang penyidik kepolisian.
Nah, bagaimana sekarang caranya?
Untuk apa ya?
Bahwa ini bisa bersih?
Sejauh mana kepolisian
Bisa atau sebaik.
Membuka kasus ini kepada publik?
Kasus-kasus sebelumnya ini butuh.
Itikad baik ya dari kepolisian karena ini.
Menyangkut internal mereka ya.
Berkomitmen untuk melakukan.
Upaya membersihkan diri untuk menghapus.
Praktek-praktek buruk semacam ini.
Ini sesuatu yang melanggar hukum.
Dan sebenarnya membahayakan.
Bukan hanya lingkungan mereka.
Tapi juga membahayakan.
Kan, adanya peredaran senjata api.
Bentuk kejahatan yang luar biasa jika.
Aparatur penegak hukum kemudian justru.
Apa namanya, melakukan upaya-upaya.
Jual beli senjata api secara ilegal ini.
Baik itu rakitan maupun pabrikan.
Sinyalemen-sinyalemen semacam ini.
Sudah bukan barang baru sehingga.
Dibiarkan terjadi.
Nah, ke depan tidak boleh dibiarkan terjadi lagi karena.
Ini merugikan baik.
Institusi Polri sendiri ya.
Kehilangan seorang personil yang.
Dikatakan dicetak mahal-mahal begitu ya.
Terus kemudian juga dilihat.
Juga apa namanya.
Keselamatan masyarakat sekarang.
Jika ini dibiarkan terus-menerus dan berlarut.
Ya, ya, baik.
Pak Fahmi, terima kasih sekali lagi.
Kita tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Dan juga berkaitan dengan yang tadi.
Sudah Anda sampaikan.
Harus serius dan terbuka.
Transparan kepada publik.
Berkaitan dengan perkembangan kasus ini.
Pak Fahmi dari ISES, pengamat kepolisian.
Terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak Putri.